jika kalian peduli atas nama kemanusiaan
pakai masker harga mati
Kita sempat terhenti.
Seperti jarum jam dinding yang tidak berfungsi.
Ada mereka yang jatuh.
Ada mereka yang sakit.
Ada mereka yang kehilangan.
Ada mereka yang meninggalkan.
Dalam gelombang bernama.
Akan pergi seperti kabut yang hilang.
Asal kalian tidak membawa ego.
Bergerombol di sana-sini.
Berhaha-hihi mengabaikan yang diatur.
Jika kalian peduli atas nama kemanusiaan.
Pakai masker bisa mati.
Kita sempat terhenti seperti jarum jam dinding.
Tidak berfungsi. Ada mereka yang jatuh, ada mereka yang sakit.
Ada mereka yang kehilangan, ada mereka yang meninggalkan. Tidak satu, tidak dua. Mereka
Pergi bergerombol dalam gelombang bernama kematian. Pandemi akan pergi.
Seperti kabut yang hilang sebelum fajar. Asal kalian tidak membawa ego, berkerau.
Bergerombol di sana sini, berhaha-hihi mengabaikan yang diatur. Sungguh elok jika kalian
Dan peduli atas nama kemanusiaan. Pakai masker, harga mati. Gak pakai masker, bisa mati.
Kita sempat terhenti seperti jarum jam dinding yang tidak berfungsi.
Ada mereka yang jatuh.
Ada mereka yang sakit.
Ada mereka yang kehilangan.
Ada mereka yang meninggalkan.
Mereka pergi bergerombol dalam gelombang bernama.
Akan pergi seperti kabut yang hilang sebelum fajar.
Asal kalian tidak membawa ego.
Bergerombol di sana-sini.
Berhaha-hihi mengabaikan yang diatur.
Jika kalian peduli atas nama kemanusiaan.
Pakai masker, harga mati.
Gak pakai masker, bisa mati. Kita sempat terhenti seperti
Jarum jam dinding yang tidak berfungsi. Ada mereka yang jatuh, ada mereka yang sakit, ada mereka yang kehilangan.
Satu, tidak dua. Mereka pergi bergerombol dalam gelombang bernama.
Hadir tidak seperti biasanya, kita hadir lebih sore, tapi
Tidak akan mengurangi makna apa yang akan kita bahas hari ini, yaitu evaluasi.
Kepala Bidang Data dan IT Penanganan COVID-19.
Yaitu Dr. Dewi Nur Aisyah.
Selamat sore Dokter Dewi, Assalamualaikum.
Selamat sore, Dokter Lula. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, sebelum kita mulai, Dokter Dewi,
Kita ingetin dulu kepada semuanya.
Kalau nanti ada pertanyaan, silakan langsung dituliskan di chat room.
Nanti ada waktu kita akan kembali ke pertanyaan.
Kalau belum terjawab dari slide-nya nanti.
Kita jawab langsung pastinya ya Dokter Dewi ya.
Yuk kita mulai.
Dari evaluasi PPKM yang sudah dijalankan.
Rasanya sih sudah agak lega sedikit ya.
Kali rumah sakit ya.
Kalau di Jakarta, tapi tidak tahu juga nih.
Di luar Jawa Bali seperti apa.
Silahkan Dr. Dewi.
Oke, jadi mungkin yang pertama Dokter Lula.
Kita akan membawakan, menginformasikan.
Mengupdate terkait dengan angka kepatuhan.
Kepatuhan masyarakat yang ada di Indonesia.
Mungkin slide-nya juga sudah disiapkan.
Yang pertama kita lihat berdasarkan data terakhir.
Terakhir ini pertanggal 25 Juli 2020.
Yang kita analisis sudah sampai level terkecil.
Jadi yang akan saya keluarkan adalah
Seberapa besar cakupan kelurahan dan desa?
Dengan angka kepatuhan yang baik.
Atau angka kepatuhan yang buruk.
Paling mudah begitu.
Saat ini kita ke gambar yang di sebelah kiri.
Kita bandingkan dengan minggu lalu ya.
Yang pertama belum dibandingkan saat ini.
Kita lihat yang kondisi pekan terakhir dulu.
Kelurahan, atau desa di Indonesia.
Untuk menggunakan masker.
Itu artinya masih ada PR.
Kelurahan dan desa yang angka kepatuhannya rendah.
Yang harus kita dorong agar lebih patuh dalam menggunakan masker.
Sedangkan untuk menjaga jarak.
Ini levelnya nasional.
Kita ingatkan lagi secara nasional.
Angkanya seperti ini.
Di mana cakupan kelurahan dan desa yang menjaga jarak.
Dengan kepatuhan yang rendah.
Nah, ini kondisi pekan terakhir.
Kemudian kita lihat nih secara time series.
Baru kita bandingkan antara sebelum.
Dilaksanakannya PPKM darurat dengan setelah.
Ini bisa kita lihat di grafik yang sebelah kanan.
Ada peningkatan sampai dengan kurang lebih pekan ketiga gitu ya.
Untuk menggunakan masker.
Namun memang pada pekan terakhir.
Nah, ini untuk kepatuhan menggunakan masker.
Sedangkan untuk jaga jarak.
Kita lihat kepatuhannya sempat cakupannya luas 73.
Nah, ini memang agak-agak fluktuatif.
Kalau kita lihat di level nasional.
Ini udah jadi pertanyaan nih.
Kenapa masih fluktuatif juga ya?
Kan keadaan juga belum terlalu baik sebetulnya.
Kalau dengan kasus kita turun.
Lebih bagus, kasus cuma sedikit.
Ya, kita masuk akal barangkali.
Ini kasus masih keadaannya.
Nggak bagus-bagus amat.
Kenapa pakai turun ya?
Oke, kita lihat lagi barangkali ya.
Lebih detail lagi nih.
Lokasi kerumunannya barangkali.
Jadi hal-hal yang kita lihat ternyata di lapangan.
Di mana sih lokasi-lokasi kerumunan?
Dengan kepatuhan protokol kesehatan yang rendah.
Yang paling banyak kita temukan.
Yang pertama itu biasanya di warung makan atau kedai.
Ini mungkin diingatkan lagi nasional ya.
Jadi mungkin kalau Jawa Bali.
Bukannya udah nggak boleh gitu ya.
Pada saat PPKM darurat.
Tapi kita ingatkan kembali bahwa ini.
Dan kita temukan kalau di nasional itu.
Ternyata memang di warung makan.
Ini kebanyakan kepatuhan protokol kesehatannya rendah.
Peringkat yang kedua adalah di pemukiman.
Terutama di jalan-jalan perkampungan.
Ini masih terlihat kepatuhan menggunakan masker.
Dan jaga jaraknya masih rendah.
Yang ketiga, tempat olahraga publik.
Dan yang keempat adalah pasar.
Nah, ini hasil dari
Pada satu bulan terakhir.
Seperti apa semenjak penerapan.
PPKM darurat tanggal 3.
Sampai 25 Juli 2020.
Ini kan dilihat ya dok,
Lokasi kerumunan dengan kepatuhan.
Prokes rendah gitu ya, prokesnya rendah.
Pemukiman 82,29 sampai 82,54.
Prokes atau yang tidak mengikuti prokes?
Sebenarnya ini adalah angka kepatuhannya.
Ini yang harus saya ingatkan kembali.
Kenapa akhirnya kita mengurutkan?
Dari angka kepatuhan yang paling.
Ditemui lebih banyak gitu.
Di provinsi-provinsi di Indonesia.
Dan angkanya ketemu seperti itu.
Tapi ada juga.
Provinsi lain, misalnya pemukiman.
Itu juga ada Dokter Lula.
Makanya tadi saya ingatkan kembali.
Ini adalah gambaran nasional.
Setelah ini kita akan masuk.
Dengan lebih detail lagi.
Untuk lihat per pulau dan per provinsi.
Jadi kita mengingatkan kembali ya.
Bisa sampai ke kelurahan.
Yang sebelumnya kita cuma bisa sampai
Kabupaten kota gitu ya.
Kita lanjut ke slide berikutnya.
Ini adalah gambaran.
Jadi karakteristiknya ada beda nggak sih?
Gitu ya. Jadi kalau kita lihat.
Ini angkanya gitu ya.
Kemudian kalau kita lihat
Dokter Ula, ada Pulau Sumatera.
Jawa dan Bali.
Memang kepatuhan di Pulau Jawa dan Bali.
Ini lebih tinggi dibandingkan.
Dengan pulau-pulau lain.
Di luar Jawa dan Bali.
Yang perlu diingat.
Ini data pada pekan terakhir ya.
19 sampai 25 Juli 2022.
Kemudian kalau kita lihat lagi.
Justru kita temukan.
Angka cakupan ketidakpatuhan.
Ya, kelurahan desa dengan.
Angka kepatuhan yang rendah.
Paling tinggi justru di Sulawesi.
Ini hampir setengahnya gitu ya, 46.
Jadi kurang lebih.
Interpretasi bacanya adalah.
Kelurahan dan desa.
Yang ada di Pulau Sulawesi.
Dengan kepatuhan menggunakan masker rendah. Yang tidak patuh.
Kemudian jaga jarak juga sama.
Kita lihat juga yang cakupan.
Kurang patuh gitu ya.
Ada di Maluku dan Papua.
Kalau berdasarkan pulau.
Kalau berdasarkan pulau.
Ini sesuai juga nggak dengan kasus?
Yang kemudian ada di pulau tersebut.
Kalau Jawa Bali ini kan memang kasusnya paling banyak gitu ya.
Jadi kalau mereka patuh,
Oh, ngerti lah.
Barangkali orang ada rasa takut di sana.
Apa barangkali di Pulau Sulawesi ini
Memang nggak terlalu banyak kasusnya.
Jadi mereka menganggap, ah enteng juga sih gitu.
Untuk kasus selama ini kita lihat.
Memang lagi-lagi kalau dilihat per provinsi gitu ya.
Ada provinsi dengan penambahan kasus.
Yang lebih tinggi dibandingkan provinsi yang lain.
Kalau kita bagi lagi karakteristik kota dengan desa.
Waktu itu kita sempat bahas juga ya.
Dokter Ula di sesi COVID dalam angka tahun lalu gitu ya.
Terkonsentrasi di perkotaan.
Dibandingkan di kabupaten gitu.
Nah, ini kurang lebih juga gambarannya mirip seperti itu.
Dan nanti kepatuhan.
Juga bisa jadi berbeda.
Nanti kita akan coba kulik kali ya Dokter Lula.
Kita bandingkan kepatuhan kota sama kabupaten misalnya.
Karena kalau dilihat kondisi Indonesia yang sangat beragam ini,
Angka kepatuhan juga ternyata sangat beragam juga.
Karena tergantung juga dengan custom atau.
Kebiasaan adat istiadat setempat.
Itu juga pasti akan berpengaruh. Iya.
Kita lanjut ke slide berikutnya, Dokter Lula.
Ya, kalau tadi sudah per pulau,
Sekarang kita masuk ke level provinsi.
Ini sama pekan lalu kita juga sampaikan ya Dokter Lula.
Dengan cakupan kelurahan yang luas.
Untuk tidak patuh gitu.
Cakupannya luas dengan kepatuhan rendah gitu.
Cerita yang jelek ya.
Bukan cerita yang bagus nih sebetulnya. Iya.
Jadi semakin banyak.
Semakin luas persentasenya.
Berarti semakin luas wilayah kelurahan dan desa.
Di wilayah itu dengan kepatuhan rendah gitu.
Untuk menggunakan masker,
Cakupan yang paling luas ke.
Untuk kelurahan dan desa yang kepatuhannya rendah.

Bisa kita lihat di Maluku Utara.
Kelurahan dan desa di sana.
Kepatuhan menggunakan masker rendah.
Ini top 3 besarnya.
Untuk jaga jarak ini masih sama.
Maluku Utara kepatuhannya yang paling rendah.
Disusul dengan Gorontalo.
Yang ketiga Sumatera Barat.
Ternyata memang kepatuhan menjaga jaraknya.
Masih cukup rendah.
Jadi kalau kita lihat gitu, betul.
Jadi ini beda-bedanya seperti ini.
Ini beda yang biru dengan merah tuh.
Tidak ada bedanya ya?
Nah, jadi yang merah ini adalah.
Yang Biru sama merah ini warna ini membedakan?
Ya, jadi pekan terakhir ini.
Terjadi perluasan daerah.
Kelurahan dan desa dengan kepatuhan yang rendah.
Berarti kan bertambah luas gitu.
Wilayah yang tidak patuh.
Ini yang kita sebut ada 18 provinsi.
Kelurahan dan desa dengan kepatuhan.
Jaga jarak juga sama.
Ternyata di pekan terakhir ini.
Ada perluasan wilayah yang semakin tidak patuh gitu ya.
Tidak patuh dalam melaksanakan protokol kesehatan.
Itu bedanya biru sama merah di sini, Dokter Lula.
Jadi kelihatan mana yang lebih baik.
Mengecil wilayahnya gitu ya.
Ada yang meluas gitu.
Bikin sedih sih sebetulnya ceritanya ya.
Dengan lebih detail.
Di slide berikutnya, Dokter Lula.
Untuk melihat sebelum dan sesudah.
Nah, di sini nih saya sudah coba buat.
Gambaran dengan lebih detail.
Per pulau 4 minggu.
Jadi sudah kita bandingkan sebelum PPKM darurat.
Dan 3 pekan pelaksanaan PPKM darurat.
Yang sudah dilaksanakan sejak tanggal 3 gitu ya.
Nah, yang pertama yang harus diingatkan.
Grafik ini menunjukkan cakupan luasan daerah.
Dengan kepatuhan rendah.
Berarti kita pengen gambarnya yang pendek-pendek gitu ya.
Karena kita pengen luasan cakupan kelurahan desanya.
Semakin sedikit yang nggak patuh.
Jangan sampai dia grafiknya tinggi gitu.
Kalau dia tinggi berarti semakin banyak daerah di sana.
Yang tidak patuh.
Yang kedua, yang ingin kita lihat adalah grafiknya nurun.
Ini yang kita harapkan.
Nah, kalau kita lihat di Pulau dan Jawa dan Bali,
Selama pelaksanaan PPKM darurat ini hampir seragam, Dokter Lula.
Semuanya grafiknya turun.
Wilayah cakupan kelurahan dan desa yang tidak patuh.
Ini semakin berkurang.
Berarti kita lihat perbaikan di sini.
Ini jalan gitu.
Tapi hanya ada satu provinsi yang ternyata di pekan terakhir naik.
Padahal 2 pekan berjalan ini udah sempat turun nih.
Kemudian pekan terakhir agak sedikit naik.
Yaitu di Provinsi Banten.
Dan kalau kita lihat juga dalam menggunakan masker,
Paling tinggi kelurahan dan desa cakupannya yang tidak patuh.
Untuk wilayah Jawa dan Bali.
Kemudian kalau kita geser.
Ke Pulau Kalimantan dan Nusa Tenggara.
Di sini kita bisa lihat yang paling tinggi itu di pekan terakhir.
Adanya di Kalimantan Barat.
Ini kepatuhan menggunakan maskernya rendah.
Kita pengen tadi turun-turun gitu ya.
Sebenarnya hampir semua turun.
Hanya ada dua provinsi.
Yang cakupannya malah meluas ketidakpatuhannya.
Yaitu di Kalimantan Selatan dan Kalimantan Timur.
kemudian kita masuk ke sulawesi maluku kota jawa dan jawa

kemudian kita masuk ke sulawesi maluku kota jawa dan jawa
Tadi juga sesuai dengan grafik sebelumnya.
Dengan kepatuhan, cakupan kepatuhan yang paling luas.
Masyarakatnya kurang patuh dalam menggunakan masker.
Kemudian ada 4 provinsi.
Yang ternyata angka kepatuhannya.
Cakupan yang tidak patuh semakin bertambah.
Yaitu di Maluku, Papua Barat, Sulawesi Tengah, dan Sulawesi Utara.
Terakhir, ini di Pulau Sumatera.
Nah, ini kita lihat justru banyak yang trennya.
Sempat turun kemudian naik.
Betul. Ini yang kita bedakan.
Jadi ternyata pada pelaksanaan PPKM darurat.
Di Pulau Sumatera ini yang malahan berfluktuatif.
Dan ada yang di terakhir malah semakin luas.
Wilayah yang tidak patuhnya.
Paling tinggi tadi cakupan ketidakpatuhan.
Kemudian ada provinsi-provinsi.
Yang semakin luas wilayah kelurahan.
Dengan tidak patuh, yaitu di Bengkulu.
Jambi, Lampung, Riau.
Sumatera Barat, dan Sumatera Utara.
Kita melihat data.
Seperti ini, kita udah punya bisa prediksi nih.
Sebetulnya. Berarti yang akan
Jadi bermasalah nih, hati-hati.
Kita udah mesti waspada ini di Pulau Sumatera.
Kepatuhannya, angka ketidakpatuhannya yang malah
Jadi kalau misalnya kita kemudian melihat, wah.
Kasus kemudian naik terus di Pulau Sumatera.
Ya nggak heran, ternyata sesuai nih.
Sama laporan dari PPKM Mikro kita gitu ya.
Ya, betul. Jadi ini yang harus dihati-hatikan gitu.
Kita melihat ada gambaran ketidakpatuhan.
Kita lanjut slide berikutnya.
Ini saya cepat aja.
Sudah tergambar kalau tadi menggunakan masker.
Maka slide selanjutnya ini menggambarkan.
Terkait dengan kepatuhan.
Menjaga jarak, betul.
Jadi kalau untuk jaga jarak ini beda nih.
Pulau Jawa dan Balinya, Dokter Lula.
Kalau tadi kan masker di Banten nih cakupannya.
Tapi ternyata kalau jaga jarak.
DKI Jakarta masih punya tantangan.
Ternyata paling tinggi di DKI Jakarta.
Kepatuhan menjaga jaraknya.
Di sana masih rendah.
Jadi karena tadi kepadatan penduduk juga mungkin.
Berpengaruh ya terkait dengan.
Luasan wilayah, kepadatan penduduk.
Ini juga mungkin berpengaruh ke sana.
Kemudian tapi DKI Jakarta.
Secara konsisten dia turun.
Cakupan yang tidak patuhnya. Jadi sebenarnya berprogres.
Secara cakupan kelurahan semakin bertambah.
Baik gitu ya.
Tapi kalau untuk angkanya.
Memang paling tinggi masih di DKI Jakarta.
Untuk kepatuhan yang menjaga jaraknya.
Kemudian kalau di Pulau Kalimantan dan Nusa Tenggara ini masih sama.
Mirip dengan yang tadi.
Bedanya adalah paling tinggi.
Cakupan untuk daerah tidak patuhnya.
Paling tinggi di Kalimantan Utara.
Yang naik di Kalimantan Timur.
Dan juga NTB itu naik.
Kemudian untuk di Pulau Sulawesi.
Maluku, dan Papua.
Ini juga mirip dengan yang tadi.
Daerah-daerah dengan perluasan wilayah yang tidak patuh.
Ada di Maluku.
Maluku Utara, Papua Barat.
Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan,
Dan Sulawesi Utara.
Kemudian untuk Pulau Sumatera,
Yang bertambah tidak patuhnya di Jambi.
Lampung, Riau, Sumatera Barat,
Nah, ini gambarannya untuk menjaga jarak.
Ini kurang lebih mirip, cuma ada beberapa yang sedikit berbeda.
Tapi masih memprihatinkan.
Semua ceritanya.
Kita bisa lihatlah evaluasi mana yang naik, mana yang turun.
Kita mungkin lanjut ke slide selanjutnya.
Dokter Lula, kalau tadi kita udah banyak
Kinerja posko. Kan kemarin ditanyain tuh.
Di Indonesia. Kerja nggak sih?
Jalan gak sih gitu kan?
Jadi ini adalah data yang kami terima.
Di Satgas Penanganan COVID-19.
Dari aplikasi Bersatu Lawan COVID.
Di sini sudah.
Terkumpul atau tercatat lebih dari 50.
Kegiatan yang dilaksanakan.
yang ada di 36.000 lebih.
Kelurahan dan desa.
Kecamatan, 467 kabupaten.
Nah, kalau kita lihat di sini.
Ini kan kumulatif gitu ya.
Yang paling banyak laporan kinerjanya ini.
Dari Jawa Barat, kemudian disusul
Dengan Sumatera Selatan.
Kemudian yang ketiga adalah Bali.
Terus Jogja, Banten.
Kalimantan Selatan, Jawa Tengah.
Nah, ini banyak, tapi mendominasi sekali memang.
Jawa Barat sudah 13 juta kegiatan.
Sendiri, Sumatera Selatan juga 13.

Yang dilaporkan. Jadi poskonya aktif nih.
Kinerjanya cukup banyak untuk.
Dilaksanakan di sana.
Saya masih mencari DKI Jakarta loh.
Dokter Dewi, kenapa nggak kelihatan? DKI Jakarta ada 108.
dki jakarta ada

Dokter Lula, adalah.
Jumlah poskonya juga pasti berbeda.
Nah, kita nggak bisa samakan jumlah yang
Di DKI cuma 267 kelurahan.
berarti kan poskonya dua ratus enam puluh
Sedangkan di Jawa Barat ada.
Lima ribuan, betul. dong, ya. Jadi nggak bisa.
Juga kita bilang karena jumlahnya kecil.
Apakah berarti dia tidak aktif? Belum tentu.
Jadi kalau di kami juga.
Evaluasi dalam seminggu terakhir posko.
Mana yang tidak melaporkan kinerja sama sekali.
Dalam seminggu terakhir berapa banyak.
Kinerja yang dilaksanakan itu juga kita lihat.
Itu yang lebih precise.
Nah, jadi ini udah dijelasin sama Dokter Dewi ya.
Jadi kita kalau bisa pakai
Persentase ceritanya agak berbeda.
Sebetulnya? Tadi kan kalau bicara
Jumlah pastilah ya.
Yang paling banyak kelurahannya, dia akan
Lebih banyak lah ya kinerjanya.
Tapi bukan berarti kalau yang lain itu tidak melakukan sesuatu.
Kita lanjut, Dokter Lula.
Di sini sudah ada gambaran kinerja.
Di awal sampai dengan sekarang.
Jadi kalau kita lihat sebenarnya memang terjadi.
Kenaikan signifikan pelaporan kinerja itu.
Terutama dalam 4 pekan terakhir.
Termasuk pada saat.
Mulai dilaksanakannya PPKM darurat nih.
Jadi dalam seminggu kurang lebih ada 4 juta laporan.
Lah kita terima dari posko-posko yang ada di daerah.
Dan yang kedua adalah
Ini juga naik signifikan jumlah posko yang melapor.
Jadi berarti kan memang.
Dikerjakan atau enggak sih kinerja-kinerja.
Yang harus dilaksanakan di lapangan.
Kinerjanya apa nanti saya jelaskan.
Di slide berikutnya. Jadi memang.
Untuk pekan terakhir ada sedikit penurunan.
Untuk jumlah kinerja yang dilaporkan.
Tapi sebenarnya dari cakupan desa yang melapor.
Ini tetap bertambah signifikan.
Dibandingkan sebelum masa PPKM darurat.
Naiknya sekitar 40-an persen lah ya.
Yang sudah menaik provinsi-provinsi.
Posko kelurahan dan desa.
Melaporkan kegiatan-kegiatan yang ada di wilayahnya.
Mungkin kita lanjut ke slide berikutnya.
Dokter Lula, biar lebih tahu apa sih yang dilakukan sama Posko.
Mungkin itu ya.
Kita bagi dua. Iya.
Yang pertama adalah wilayah Tapi pekerjaannya.
Jawa Bali, yang kedua di luar.
Jawa dan Bali. Yang pertama
Kita bawa ke wilayah Jawa dan Bali.
Terlebih dahulu. Di sini kita bisa lihat.
Ada beberapa kegiatan. Yang pertama
Ada kegiatan edukasi dan sosialisasi 3.
Gambar grafik-grafik ini.
Menunjukkan yang pekan pertama ini.
Sebelum PPKM darurat, kemudian yang setelahnya.
3 pekan berjalan gitu lah ya.
Kita bisa lihat ada kenaikan dari mulai 0,6.
Penegakan disiplin juga.
Dan memang kita arahkan untuk.
Lebih diperketat lagi.
Kegiatan penegakan disiplin, Dokter Lula.
Terutama pembubaran kerumunan.
Karena memang fokusnya membatasi.
Mobilitas dan aktivitas. Jadi untuk
Jawa dan Bali selama PPKM darurat.
Kita melihat hampir seluruh
Kinerja POSCO mengalami kenaikan.
Kenaikan tertinggi adalah
Pembatasan jam malam ini 300.
Keluar masuk wilayah, pembatasan keluar masuk wilayah.
Kegiatan ketiga adalah pembubaran kerumunan.
Ini juga naik dibandingkan sebelum masuk PPKM darurat.
Dan penegakan disiplin.
Ini di Pulau Jawa.
Dan Bali itu yang benar-benar.
Personil di lapangannya luar biasa sekali ya.
Terutama yang melaksanakan penegakan disiplin.
Ini benar-benar dikejar gitu.
Kegiatan-kegiatan PPKM darurat.
Ini menjawab semua pertanyaan.
Yang berhubungan apa aja sih di posko.
Ngapain aja, PPKM-nya betul-betul.
Jalan apa tidak, ini ceritanya.
Semua ya. Dan ini semua ada buktinya.
Karena kita punya duta perubahan.
Perilaku plus banyak lagi, ada TNI.
Dan Polri yang membantu kita kan ya.
Dokter Dewi ya, yang tiap hari akan mengirimkan gambar.
Di mana mereka melakukan.
Kegiatan ini semua ya.
Lula gambaran luar Jawa dan Bali.
Dan ternyata saya pikir sama, ternyata beda.
Di luar Jawa dan Bali.
Di slide berikutnya bisa kita lihat bahwa.
Kinerja POSCO juga naik sebenarnya.
Cuma ternyata yang paling banyak meningkat di sana.
Yang pertama adalah penutupan rumah ibadah.
Ini naik lebih dari 10 kali lipat.
Terutama di daerah-daerah yang
Zona merah atau oranye ya, yang bisa memutuskan.
Adalah ketua posko di sana.
Sebenarnya yang lebih paham dengan kondisi.
Ini yang pertama paling tinggi itu. Yang kedua,
Kontak tracing ini juga naik lebih dari 10 kali lipat.
Jadi mereka digenjot sekali.
Untuk pelaporan kontak tracingnya.
Yang ketiga, pengawasan keluar masuk wilayah.
Pemasangan materi edukasi.
Yaitu masang spanduk, leaflet.
Baliho gitu ya.
Jadi kalau kita lihat.
Ini agak beda.
Nih fokus kinerja yang dilakukan.
Di Jawa dan Bali dengan luar Jawa dan Bali.
Tapi pada intinya semua mengalami peningkatan.
Pekerjaan, kinerja poskonya bertambah.
Pada saat masa PPKM darurat ini.
Sebetulnya sudah ada pertanyaan dari Mbak Christine.
Berita satu nanti yang berhubungan sama
Kontak tracing. Kebetulan memang bicaranya
Non Jawa Bali. Nanti kita bahas.
Belakangan ya Mbak Kristi ya.
Tapi ini udah ada cerita di sini nih.
Ada kontak tracing di sini yang naik sampai
Berkali-kali lipat ternyata ya.
Di luar Jawa Bali.
Betul. Kita lanjut, Dokter Lula. Ini mungkin
Slide selanjutnya menunjukkan.
Apa dampak kalau kita ingat kita
Diskusi pekan lalu kan nanya ya, kapan sih
Mulai bisa terasa nih efek PPKM darurat.
Kemarin sudah kita bilang ya minimal.
3 minggu baru mulai bisa menunjukkan.
Dampak. Dan ini yang kita lihatlah pada saat.
Hari ini. Di sini ada beberapa.
Gambaran penambahan kasus harian.
DKI Jakarta terlihat ya Dokter Lula.
Naik puncak, kemudian turun.
Sudah sempat mencapai jumlah kasus aktif 100.
Ribu, sekarang sudah di bawah 60.
Ribu. Jadi bahkan 50-an.
Ribu, pokoknya sudah jauh sekali berkurang.
Jawa Barat ini analisisnya.
Sebenarnya menggunakan 7 days moving average.
Jadi melihat rata-rata 7 hari.
Terakhir dibandingkan dengan 7 hari sebelumnya.
Untuk 4 provinsi.
Ini sudah terlihat tren penurunan.
Jakarta, Jawa Barat, Jawa Timur,
Banten. Mungkin di Jawa Tengah.
Jogja sama Bali ini masih agak sedikit.
Tren kenaikannya masih terlihat gitu.
Belum sampai menggambarkan trennya.
Lebih turun. Untuk BOR.
Kita lihat juga gambarnya Dokter Lula udah pada.
Puncak mulai melandai, puncak kemudian melandai.
Ini yang kita harapkan dapat terjadi.
Dan ini terjadi di hampir seluruh
Provinsi di Jawa dan Bali kecuali.
Bali ini masih agak naik.
Kemudian Jogja agak ngeflat.
Tapi belum sampai turun.
Ini yang tetap harus didorong, betul.
Jadi kita lihat bahwa ternyata.
Gabungan dari strategi.
Dan intervensi yang dilakukan di level.
Yang tadi sudah kita sampaikan, penegakan.
Disiplin, terus edukasi 3M.
Harus jalan, pembubaran kerumunan.
Pembatasan mobilitas dan aktivitas.
Akan mulai memberikan dampak.
Dan terlihat. Tapi ini butuh kerja.
Sama seluruh pihak. Nah, itu yang
Jadi ini sudah
Sesuai dengan apa yang diceritakan.
Minggu lalu ya. Minggu lalu.
Belum kerasa memang sekarang minggu ini.
Sudah mulai kerasa dan mudah-mudahan.
Minggu ke depan tuh makin makin.
Bisa terkendali dengan baik begitu ya.
Sesuai dengan prediksi kita ya.
Tapi memang kita masih bicara Jawa Bali.
Kita belum bicara di luar Jawa Bali.
Itu ceritanya agak berbeda lagi.
Nextnya apa, Dokter Dewi?
Terakhir adalah rekomendasi Dokter Lula.
Tadi kurang lebih kita hari ini sudah menggambarkan.
Kurang lebih kan kalau kita lihat trennya kebanyakan.
Meningkat gitu ya. Terutama Jawa Bali.
Tadi kita lihat progresnya luar biasa.
Luar Jawa dan Bali, masih ada PR banyak di Pulau Sumatera.
Tadi kan kita lihat ya beberapa provinsi masih.
Ya, cakupannya terus.
Bertambah untuk wilayah-wilayah yang tidak patuh.
Tapi di wilayah-wilayah yang lain.
Sudah cukup baik. Kemudian.
Kalau kita lihat di sini maka
Semua pihak ini punya peranan penting.
Mengimplementasikan protokol kesehatan.
Ini yang penting banget, 3M-nya nggak boleh dilepas.
Selalu dilakukan. Kita tahu ada.
Level PPKM, maka disesuaikan.
Mana yang boleh beroperasi, mana yang tidak boleh.
Boleh beroperasi, berapa kapasitasnya.
Sesuai dengan peraturan.
Inmendagri ini dilaksanakan.
Kemudian yang kedua, monitoring tempat.
Atau kerumunan ini perlu sekali untuk.
Dipantau dengan sangat baik.
Terutama di wilayah luar Jawa dan Bali ya.
Yang mungkin tidak masuk ke dalam kategorisasi.
4, tapi tetap harus dipantau gitu.
Dimonitoring, diberikan edukasi.
Tidak berhenti, terutama di lokasi-lokasi kerumunan.
Dan yang ketiga,
Optimalisasi pelaporan penegakan.
Di masa pembukaan yang bertahap ini.
Jadi tetap dipantau.
Kayak tadi kan kita memantau ya, mana sih yang naik, mana sih yang turun.
Siapa sih yang kepatuhannya naik?
Bahkan kalau untuk di pemerintah daerah.
Akses sudah diberikan untuk
Melihat kelurahan mana yang misal.
Kelurahan mana yang belum melapor misalnya.
Ini sudah diberikan aksesnya.
Untuk bisa memantau sama-sama.
Untuk melakukan monitoring evaluasi.
Sekarang gimana caranya saling berkolaborasi.
Pengetatan, pembatasan mobilitas dan aktivitas.
Tetap bisa hidup bersih.
Dan lebih hidup lebih bersih.
Hidup lebih sehat, hidup lebih taat.
Beraktivitas tapi tetap aman dari COVID-19.
Itu yang paling penting.
Dan barangkali apa yang dilakukan di Jawa Bali ini.
Jadi pembelajaran nih.
Untuk di luar Jawa Bali.
PPKM-nya ini daruratnya itu.
Terutama di Jawa Bali. Nah,
Sekarang berarti jangan sampai kemudian
Provinsi yang lain di luar Jawa Bali ini.
Mengikuti kesalahan yang sama.
Jangan, harusnya pembelajarannya di
Dikejar, lesson learn-nya itu yang kita harus kejar.
Dokter Dewi, kita terima satu pertanyaan boleh ya?
Sebelum kita selesaikan acara ini dari Ya, boleh,
Dari Mbak Kristi nih ya.
Mbak Kristi dari
Berita Satu. Mbak Kristi menanyakan, ini.
Langkah apa saja?
Oke, ini kok lari-lari ya, sebentar ya.
Angka apa saja.
Yang perlu diambil Pemda.
Agar penyesuaian dalam PPKM.
Tidak justru menambah jumlah.
Jadi kan udah terkendali nih.
Udah mulai turun nih.
Jangan sampai kemudian begitu PPKM level 4-nya ini.
Jadi agak dilonggarkan sedikit.
Jangan sampai kemudian menambah jumlah kasus.
Hingga akhir PPKM pada 2 Agustus nanti.
Upaya apa saja yang dilakukan?
Pemerintah dan apa saja.
Sama tes ya, tes yang per daerah tadi.
Makanya tadi saya waktu dapat cerita.
Wah, itu sudah ada ceritaan.
Kontak tracing yang nambah cukup banyak.
Kan sesuai Inmendagri.
Setiap Pemda diberikan target jumlah testing.
Sebanyak 324.000.
Sebetulnya targetnya bisa tercapai atau tidak.
Kemudian tadi kan di kontak tracing.
Tadi kan banyak sekali ya Dokter Dewi ya.
Kita dapat kenaikan sampai berkali-kali lipat.
Nah, apakah ini mengejar
Yang 320.000 ini.
Bisa terkejar atau tidak.
Kemudian mungkin ada kendala yang kita sudah tahu.
Seperti apa pembelajarannya?
Silakan Dokter Dewi.
Ya, jadi mungkin kalau kita lihat saat ini.
Intinya pada saat ini kan.
Memang mulai ada pembukaan bertahap.
Gitu ya Dokter Ula bahasanya.
Sampai dengan 2 Agustus ini masih dilanjut.
PPKM level 4. Dalam artian apa? Itu
Artinya kita belum boleh merasa aman.
Itu satu dulu.
Jadi belum ada yang boleh ngerasa kita back to normal.
Sebenarnya nggak gitu.
Kita tetap dalam masa pengetatan.
Semua orang tetap harus berkontribusi nih.
Kepatuhan, kedisiplinan itu nggak berkurang.
Kinerja di lapangan jauh semakin ditingkatkan.
Konversi tempat tidur di rumah sakit.
Obat-obatan, itu tetap harus dikejar gitu ya.
Challenge-nya di lapangan apa tadi?
Sebenarnya untuk Indonesia sebagai negara yang luas.
Sudah ada arahan tadi gitu ya.
Dr. Lam mengatakan di Inmendagri.
Jumlah tracingnya ditingkatkan.
Untuk beberapa bagian gitu ya.
Atau daerah mungkin sudah ada yang bisa mencapai.
Namun ada juga beberapa yang masih harus digenjot.
Terutama dalam penambahan SDM.
Jadi salah satu tantangan yang juga kita lihat adalah.
SDM-nya cukup atau tidak.
Terutama untuk melaksanakan tracing.
Nah, ini kemarin juga dibahas.
Bagaimana relawan-relawan tracer ini.
Mulai dipanggil kembali.
Direkrut kembali, kemudian pemberdayaan.
Personil TNI dan Polri.
Juga diberdayakan untuk membantu.
Nah, ini juga masih berjalan ya, kalau dibilang ideal belum.
Kita belum sampai nilai ideal lah kalau dibilang.
Banding 15 gitu ya, 1 banding 10.
Belum sampai ke sana, tapi tetap itu berproses.
Usahanya nggak boleh stop, nggak boleh berhenti.
Meskipun mau di Pulau Jawa dan Bali.
Kasusnya membaik gitu ya misalnya.
Bukan berarti kita harus nge-stop. Justru kita harus
Semakin genjot memastikan.
Tidak akan ada lagi lonjakan-lonjakan kasus.
Kebutuhan-kebutuhan terkait dengan pelayanan kesehatan.
Semakin tinggi. Jadi
Beberapa tantangan kita tadi SDM.
Sudah disebutkan, ketidakpatuhan.
Juga masih kita lihat ya, Dokter Lula.
Kalau dari angka-angka yang tadi, jadi tetap.
Juga perlu kita ingatkan kembali orang-orang.
Di sekitar kita, diedukasi terus.
Menggandeng tokoh masyarakat.
Tokoh agama, tokoh adat untuk.
Sama-sama nih mengedukasi orang-orang di sekitar kita.
Terutama tadi di beberapa.
Wilayah luar Jawa dan Bali untuk sama-sama.
Paham dan mengimplementasikan.
Dan komitmen melaksanakan.
Kalau saya salah ya. Dan cerita bahwa
Kita PPKM level 4 ini, kalau ternyata
Kemudian kasus melonjak lagi.
Kita bisa rem darurat ditarik lagi.
Sebetulnya. Jangan pernah beranggapan.
Kita setiap minggu gitu pasti.
Ada evaluasi terus kan yang kita kerjakan.
Lebih jauh pastikan Dokter Dewi kan?
Iya, betul Dokter Lula. Dan mungkin
Kalau kita lihat zonasi resiko di pekan ini.
Zona merahnya dan.
Zona oranye semakin bertambah gitu.
Itu artinya memang kalau saya melihat.
Beberapa daerah, terutama kabupaten kota.
Di luar wilayah Jawa dan Bali sedang mengalami.
Puncaknya kembali. Puncak di
Bulan ini lebih tinggi dibandingkan yang sudah pernah.
Terjadi di bulan Januari lalu.
Jadi sekarang justru kayak.
Jumlah kasus penambahan mingguannya.
Sedang tinggi-tingginya, jumlah kematian mingguannya.
Juga sedang tinggi-tingginya. Kenapa?
Akhirnya banyak daerah.
Mulai masuk ke zona resiko tinggi sama.
Zona resiko sedang. Jadi nggak ada.
Kata lengah, tetap semuanya harus.
Siaga, kontribusi, kolaborasi.
Monitoring kepatuhan protokol kesehatan.
Nah, ini berhubung banyak teman-teman.
Minta bantuan teman-teman jurnalis untuk
Mengingatkan nih kepada semuanya.
Awas, pembelajaran dari Jawa Bali nih.
Jangan sampai kemudian Jawa Balinya.
Udah bisa lega sedikit, kemudian.
Cuma bergeser ke tempat lain. Kan semuanya.
Tetap Indonesia, berarti kita harus belajar.
Kalau bisa, jangan perlu kemudian.
Jangan sampai kemudian daerah-daerah.
Yang lain mesti mengalami seperti
Kejadian di Jawa dan Bali.
Di mana kemudian oksigen langka.
Kemudian bor sampai mencapai 100%.
Jadi dari sekarang nih barangkali kita sudah harus
Teriak barangkali ya Dokter Dewi ya.
Bahwa ini kelihatannya gambarannya.
Kayak akan bergeser. Bagaimana kemudian
Masyarakat di luar Jawa Bali.
Dibuat lebih patuh lagi. Ingat,
Ini peperangan yang kita harus kerjakan sama-sama.
Berjamaah nih kita mengerjakannya nih.
Kita tidak akan.
Berhasil melawan COVID.
Kalau kemudian kita tidak bergandengan tangan.
Tentunya semua buat Indonesia.
Tentunya buat kita juga, waktu kita kemudian kekurangan oksigen,
Kekurangan rumah sakit.
Tentunya kita juga yang merasakan sulitnya ya, Dokter Dewi ya.
Terakhir Dokter Dewi, apa yang akan disampaikan?
Ini pembelajarannya banyak nih sebetulnya ya.
Kita bandingkan sama daerah di luar Jawa Bali.
Ya, jadi tadi
Sepertinya sudah banyak lessons learned.
Yang kita ambil bahwa memang di PPKM darurat.
Sudah banyak improvement lah.
Kita lihat untuk angka kepatuhan.
Kemudian kinerja yang juga sudah dilakukan.
Intinya tetap melanjutkan.
Apa yang sudah dilakukan.
Kalau bisa terus ditingkatkan.
Edukasi dan sosialisasi terutama terkait
Kepatuhan protokol kesehatan ini penting banget.
Menggunakan masker dengan kondisi.
Varian Delta saat ini udah nggak bisa.
Bahkan di luar negeri saja yang dulu.
Mungkin masih memperbolehkan tidak menggunakan masker.
Sekarang sudah nggak boleh lagi.
Untuk daerah, untuk apa, tempat-tempat lokasi-lokasi.
Yang memang punya resiko lebih tinggi.
Jadi apalagi kita gitu. Jadi.
Harus memiliki kewaspadaan yang sangat tinggi.
Meningkatkan dan menerapkan.
Kepatuhan protokol kesehatan.
Itu pesan yang harus dibawa.
Karena kunci untuk memutus rantai penularan.
Adanya di kepatuhan.
Baik, jadi kembali kita ingatkan lagi semuanya.
Tetap saja harus 5M ya.
Kalau nggak 3M rasanya belum cukup.
Harus 5M. 5M ini memakai masker double ya.
Sekarang ya di dalam yang medis.
Di luarnya itu pakai yang kain.
Kemudian kita mesti menjaga jarak.
Jaga jarak ini sering sekali.
Dimusuhin sama semua orang.
Padahal dia yang bantu paling banyak sebetulnya.
Kemudian rajin mencuci tangan.
Dan juga kemudian mengurangi mobilitas.
Mudah-mudahan dengan 5 ini tambahan.
Satu lagi saya tambahkan.
Kalau bisa semuanya ini jadi kemudian.
Ikhtiar kita sama-sama untuk melawan.
Dokter Dewi, terima kasih banyak untuk hari ini.
Mudah-mudahan minggu depan kita ketemu lagi.
Bisa cerita lebih jauh lagi.
Kemudian data bercerita kepada kita.
Intinya cuma satu sih.
Dapat data itu kita bisa belajar lebih jauh.
Supaya lebih siap nih.
Menghadapi perang melawan COVID-19.
Terima kasih banyak. Sampai jumpa lagi semuanya.
Terima kasih untuk perhatiannya.
Jangan lupa 5M, Sobat Patuh.
Dan selalu salam sehat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalani hari dengan tiga wajib, wajib iman, wajib amal, wajib ilmu. Berolahraga.